Pramono, warga Pasir Kecamatan Purwokerto Barat, Banyumas, Jawa Tengah.
Sedang antri berdesakan sambil membawa fotokopi kartu keluarga, KTP, dan NPWP.
Ia berharap mendapat minyak goreng curah bersubsidi.
Di salah satu tempat penjualan minyak goreng di Kecamatan Karanglewas.
Sebelumnya Pramono sudah antri lama, tetapi tak memperoleh minyak goreng.
Menurut informasi, jika menyertakan fotokopi KTP dan KK,
Warga bisa membeli 10 kg minyak goreng curah bersubsidi.
Seharga Rp14.000 per kilogram.
Dan jika ditambah fotokopi NPWP, bisa membeli 17 kg minyak goreng.
Kalau nggak ada ininya.
10 dino.

Oh, Bapak sebelumnya sudah pernah antri? Belum.

Jam 5 ke sini.

Dari jam 5 pagi udah ke sini.
Distributor minyak goreng terlihat kewalahan melayani ratusan warga.
Dan dalam sehari hanya melayani 150 orang.
Dari sekitar 300 warga yang antri pada Selasa dan Kamis saja.
Kondisi ini membuat warga mengelabui penjual.
Seorang ibu misalnya, kedapatan menggunakan KK.
Untuk melakukan beberapa kali pembelian dengan orang yang berbeda.
Yugo, yang sudah beberapa kali antre dan belum mendapat minyak goreng mengatakan,
Melihat adanya warga yang berkali-kali melakukan pembelian.
Kemarin ada yang udah dapat 17 kilo, sekarang ngantri lagi. Dapat lagi tadi suami istri, ya sungai dapat istrinya udah dapat, suaminya nggak pulang.
Kepala Dinas Perdagangan Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah,
Saat dimintai konfirmasi menjelaskan.
Jumlah minyak goreng curah yang dibutuhkan 60.000 kilogram.
sedangkan yang terdapat adalah enam puluh ribu kilogram
Hanya 20.000 kg per hari.
Akibatnya, warga berebut antre.
Pemerintah Kabupaten Banyumas sedang berupaya memenuhi
Kekurangan 40.000 kg minyak goreng.
Dengan meminta kuota tambahan kepada pemerintah pusat.
Selain itu akan diatur mekanisme distribusi.
Agar minyak goreng curah bersubsidi dijual tepat sasaran.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.